Pemerintah memastikan gaji pegawai negeri sipil naik dan berlaku sejak 1 Januari 2000.
Presiden Joko Widodo resmi menaikkan gaji pegawai negeri sipil melalui penandatanganan peraturan pemerintah nomor 15 tahun 2019.
Dalam hitungan skema gaji baru ini, gaji golongan 1 mencapai Rp1.560.800 dan golongan 4 dengan masa kerja 30 tahun mencapai Rp5.901.200.
Kenaikan gaji PNS ini akan terhitung sejak Januari 2019 dan pembayaran bulan Januari hingga Maret 2019 akan dicairkan pada bulan depan.